Jangan malu-malu apa makannya.
Buset, kagak kira-kira nih orangnya.
Gila ya, kita kan lagi makan rame-rame lah.
Oki jangan lu bantai sendiri.
Kayak berangkat makan sih, pada makannya pada malu-malu gitu.
Iya lu kalau cara makan begitu mah udah kagak inget teman sama saudara lu ya.
Permisi atuh, permisi kumaha.
Ratu Endorse mau lewat, misi atuh.
Ah, sang primadona rek lewat.
Nah, geningan ieu tempat penuh pisan.
Euy ah, mana sih cai-cai?
Aduh, supaya tidak ketahuan mah.
Sebaiknya saya tutup euy.
Bisa kacau misi urang euy.
Terus kumaha ieu teh?
Hah, desek-desekan kieu siga pindang euy.
Bisa rusak musik.
Eta si cai-cai.
Aduh, rek ka ditu.
Duduk di mana? Semua teh penuh. Aduh.
Bisa hancur misi urang euy.
Ada sih kursi kosong.
Demi misi mah biarkan sajalah.
Ya diusahakan wae.
Permisi, excuse me.
Neng Keti boleh sit down di dieu?
Boleh banget deh cantik.
Jangankan duduk, ngelonjor juga boleh.
Badan gede suara siga awewe.
Pasti masih umur 23 ya?
Perjuangan pisan euy, harus kuat.
Walaupun harus ngeladenin yang kayak beginian.
Demi ngupingin si Cai Cai sama anaknya.
Gue suka inget deh.
Anak gue yang ganteng ini waktu masih kecil, cuy.
Kamu masih kecil tuh gemes banget tau gak cuy?
Udah ganteng, lucu, menggemaskan.
Si Boy itu suka mainannya tuh mainan harimau.
Kok kayaknya kalem-kalem aja tuh?
Eh, jangan salah cuy.
Anak gue kalem-kalem jemuran hilang cuy.
Anak gue sih ya gitu deh.
Eh, anak gue tuh suka hobinya loncat-loncat.
Loncat ke sana, loncat kemari.
Loncat lagi ke sana, loncat lagi kemari.
Aduh, anak gue lari sana lari sini.
Memangnya waktu kecil kamu suka lari ke sana lari ke sini ya, Boy?
Abis itu cuy ya.
Si Boy ini nih, aduh, gak cuman menggemaskan.
Waktu masih kecil aja bisa nolongin orang.
Tau gak sih?
Padahal orang yang ditolongin itu cuy udah lebih tua.
Jauh daripada Boy.
Boy kan masih kecil.
Tapi dia nolongin orang yang udah gede.
Ya kayak gitu deh.
Waktu si Boy duduk.
Masih kecil, imut-imut dan ganteng.
Makanan udah dateng.
Ah, ini cuy buat lo dong.
Kayak gitu dong.
Anak muda itu harus ngalah.
Harus bisa menghargai yang lebih tua.
Ini enak banget loh, cuy.
Ya nggak, Boy?
Buat mama deh ya.
Ini buat mama ya, Boy.
Ada minuman, oke.
Iya, terima kasih.
Kamu kenapa sih mundur-mundur terus?
Mau mundur dari hatiku ya?
Sudah di situ saja.
OMGNE susah pisan.
Nggak kedengeran omongan si Kucai.
Siga unduh-unduh bulak.
Neng, mau ngapain sih?
Kesehatan ya. Ingat sama meja belakang ya. Sok atuh di foto heula.
Sok atuh tingali.
Ala tobat OMGNE, oh my Gusti anu agung ieu mah muka aing doang.
Nah, kan saya minta sama meja belakang, ini mah muka saya doang.
Abisnya Neng cantik tuh ngalihin dunia aku sih.
Ya, ya sudah, makasih saja.
Izinkan Akang mempersembahkan sebuah lagu.
Kalau kata ABG nih, Akang lagi baper.
Harusnya nih, harus.
Itu aja bang, bang yang kecil nih bang.
Eh, Mak, ini kangkung nggak ada yang makan.
Jangan malu-malu apa makannya.
Buset, kagak kira-kira nih orangnya.
Kalau makan kira-kira dong lo.
Gila ya, kita kan lagi makan rame-rame lah.
Oki jangan lu bantai sendiri.
Kayak berangkat makan sih, pada makannya pada malu-malu gitu.
Kalau cara makan begitu mah udah kagak inget teman sama saudara lu ya.
Lu tuh lapar apa rakus sih, Dok?
Ini udah dikira-kira.
Kira-kira yang hilang dari sahur sampai sekarang berapa banyak?
Nah, kan terakhir makan sahur.
Jadi wajar dong.
Mak tuh harusnya seneng, Mak, bisa buka puasa bareng saya.
Mak, kalau emak berbuka puasa, terus kita kasih makanan kepada saudara muslim lain yang sedang berpuasa.
Itu pahala orang yang berpuasa itu yang makasih makan, itu jadi pahala buat emak.
Bayangin, Mak, emak puasa seharian, Mak. Dapat pahalanya double, Mak.
Apalagi kayaknya saya hitungannya dua deh.
Jadi mak dapetnya triple, Mak.
Pahala dari mana? Kalau jatahnya buat empat orang lu sikat semuanya.
Ya tekor dong gua.
Gak mikir jadi orang.
Oh iya, Mak. Tempat makan ini nggak jauh dari rumahnya si Raya loh, Mak.
Main aja situ tuh, belok kanan.
Itu rumah Raya.
Terus kenapa emangnya?
Bebek tinggal di situ, Mak.
Kasian deh bebek mah.
Emangnya kenapa kasihan? Meli kenapa?
Tadi sih nggak diapa-apain.
Si Bebep kan tinggal di rumahnya Mondi sama Raya.
Nah, di situ ada.
Ada yang namanya Nadia juga, Ma.
Pegawai emaknya si Mondi.
Si Meli di rumah itu tuh disindir sindir mulu, mak.
Kan gak enak tinggal satu rumah di sindir-sindiran gitu.
Kasian bebeknya juga.
Belagu banget tuh cewek.
Makanya kasian kan sama Bebep.
Mendingan Bebek tinggal bareng sama kita aja, Mas Romi.
Iya kan?
Enak aja lu tinggal serumah.
Gak boleh gimana, Mak?
Bentar lagi Ian sama Meli mau nikah.
Ya, tapi kan belum resmi.
Lo masih pacaran.
Bagaimana mau serumah?
Digerebek hansip lu baru tau rasa lu.
Kalau digerebek hansip ya syukur dong, Ma.
Alhamdulillah mah bersyukur.
Pasti kan langsung dikawinin tuh.
Ya kan, Mak? Beb, gak apa-apa kan, Beb? Kita nikah di pos ronda.
Ye, gue yang malu.